Ya, pertandingan final Piala Presiden yang digelar Sabtu malam menyebabkan sejumlah kerusakan fasilitas di Gelora Bung Karno.
Pengelola GBK telah menerima permintaan maaf dari panitia dan manajemen Persija Jakarta serta Bali United.
Kerusakan terjadi pada beberapa bagian gedung stadion.
Selain pagar pembatas di salah satu tribun yang roboh, pagar pintu masuk pun mengalami kerusakan akibat dijebol massa supporter.
Pengelola GBK akan segera melakukan perbaikan dalam waktu singkat dengan uang jaminan yang sudah diberikan pihak penyelenggara.
Pengelola GBK menegaskan bahwa GBK masih siap untuk penyelenggaraan event besar lainnya seperti Asian Games yang akan dilaksanakan pada Agustus mendatang. Kalau ada kerusakan dari GBK, kita akan bertanggung jawab sebagai panitia. Ini gedung bersejarah, dibangun Bung Karno.
Presiden Jokowi habis-habisan, lampunya terbaik di dunia. Ya. Jadi kita sangat sedih kalau masih ada segelintir ya supporter yang tidak bisa menjaga daripada apa yang dibangun oleh bangsa dan negara ini.
Termasuk adanya risiko kerusakan-kerusakan itu sudah diantisipasi dan diperkirakan nilai kerugiannya sudah ada dan sudah diberikan jaminan.
Jaminannya pun bukan hanya surat, tetapi jaminan uang tunai ya, yang ada.
Di rekeningnya GBK. Sehingga dengan demikian.
Panitia pelaksana ini juga tidak merugikan.
Laga final Piala Presiden 2018 di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pada Sabtu malam sempat diwarnai kericuhan.
Ketika sejumlah orang yang tidak memiliki tiket.
Memaksa masuk dan menjebol pagar.
Peristiwa itu terjadi di sela-sela pertandingan.
Saat Persija unggul 1-0 dari Bali United.
Beberapa orang berhasil melewati pagar pembatas.
Dan berlari menuju pintu masuk stadion.
Aksi kejar-kejaran antara polisi dan supporter.
Terjadi di zona 6 Plaza Timur Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Penonton yang tidak memiliki tiket itu.
Sempat melempari polisi yang berjaga.
Karena suasana semakin tidak terkendali.
Polisi menembakkan gas air mata.
Untuk memukul mundur supporter yang terus memaksa masuk.